Dulu aja sampai selesai. Kenapa dengan Rena?
Apa yang dilakukan Elsa dengan semua.
Manipulasi.
Elsa. Ya Allah, Rena. Aku rasa Apa itu benar, No? Apa itu benar, No?
Aku nggak tahu, Pak, tapi.
Perasaan aku mengatakan kalau.
Reina itu adalah cucu papa dan juga mama.
Dan aku akan coba buktikan itu.
Apa pun akan aku lakukan untuk buktikan kalau.
Rena adalah benar-benar anak aku.
Dan juga Andin.
Iya, kamu.
Kamu harus buktikan itu.
Al, kamu sendiri di sini?
Cuman udah aku suruh pulang.
Mas, akhirnya mas.
Hari di mana Elsa akan tertangkap.
Dan harus mempertanggungjawabkan semua kesalahannya.
terus sekarang elsa ada di mana
Elsa lagi ada di ruang penyidikan.
Lagi dimintain keterangan.
Kita tunggu di sini dulu aja sampai selesai.
Saat penyidikan tadi,
Bu Elsa sudah mengakui perbuatannya.
Dan sempat mengatakan kalau Roy layak dibunuh karena sudah menghamilinya.
Tapi setelah memberi pernyataan,
Sehingga penyidikan dilanjutkan besok.
Saat ini Ibu Elsa sedang diperiksa di klinik Polsek.
Terus Pak, gimana kondisi anak saya?
Dia udah siuman sekarang.
Pak, boleh kami menjenguk Elsa di klinik, Pak?
Iya Pak, tolong ya Pak ya.
Tolong izinkan kami melihat anak kami ya Pak.
Saya mau ketemu sama Elsa.
Sebentar aja, Pak.
Hanya untuk orang tuanya saja ya.
Bapak dan Ibu.
Tolong antar bapak dan ibu ke klinik.
Untuk bertemu tahanan atas nama Elsa.
Mari, Bu.
Pak Al, Bu Andin, dan Ibu ikut saya ke ruang penyidik.
Detak jantung pasien kembali normal.
Oke, kalau gitu kita operasi sekarang.
Bagaimana keadaan Ricky, dok?
Pak Riki sudah mulai membaik.
Namun tadi sempat gagal napas dan kami sudah tangani.
Dan sekarang keadaannya sudah stabil.
Baik, Dok. Kami minta pihak rumah sakit menyiapkan ambulans.
Pasien akan kami pindahkan ke rumah sakit Jakarta.
Karena dia harus menjalani proses hukum di sana.
Baik, kalau begitu saya akan koordinasikan dulu. Ya.
Pasti sekarang di sana Mas Bebek Roy udah tenang.
Meskipun kita tidak bisa bersatu.
Tapi mas sayang Bebek Roy.
Bisa kan doain Kiki di sini?
Kalau Kiki sama Mas Randy.
Doain bisa lancar sampai ke pelaminan.
Tapi tenang Mas, sayang Bebek Roy.
Kenangan Mas Ayang Bebeb Roy itu.
Selalu ada di hati Kiki.

Nih, gue ke toilet.
Dulu ya. Yaudah, yaudah sana.
Tapi inget Ger, jangan lama-lama.
Iya, ah. Lagi ngapain gue lama?
baik saya pergi ke sana
Emang gue mau tidur? Ya udah.
cepat duduk di sana
Tos dulu dong. Boom.
Kok jadi makin terang-terangan kayak gini sih, Gary?
Tapi Kiki jadi penasaran deh. Gary ini orangnya kayak gimana ya?
Kiki kepoin aja kali ya di Lovagram ya.
Hah. Aduh, gimana dong ini? Kok Kiki malah kepencet follow?
Aduh, gimana dong ini, Kiki? Tangannya sih terlalu.
Ini nanti Gary GR lagi kalau kamu ada perasaan sama dia. Ketahuan dong kalau Kiki ngeliat-ngeliat novelgramnya.
Sekali lagi terima kasih, Pak, atas bantuan dan juga usaha Bapak beserta tim pelaku.
Pembunuhan anak saya yang sebenarnya bisa ditangkap. Terima kasih, Pak. Sama-sama, Bu. Itu sudah menjadi
Tugas kami menangkap pelaku kejahatan dan menegakkan keadilan.
Terus langkah selanjutnya seperti apa, Pak? Saya ingin nama baik istri saya ini bersih kembali.
Setelah pelakunya tertangkap. Iya Pak, saya nggak mau saya menjadi tersangka kasus pembunuhan.
Betul sekali, Pak. Saya juga ingin menantu saya ini namanya bersih dan hidup tenang ke depannya.